Berikutnya pasangan bakal calon presiden dan calon wakil presiden Ganjar Pranowo Mahfud MD.
Menjadi pasangan kedua yang hari ini resmi mendaftar ke Komisi Pemilihan Umum.
KPU menyatakan syarat pencalonan mereka telah lengkap.
KPU menerima berkas persyaratan yang dibawa Ganjar dan Mahfud sekitar pukul 13.
Dalam kesempatan ini.
Keduanya juga menyerahkan dokumen secara simbolis kepada Ketua KPU Hasyim Asyari.
Para ketua partai koalisi juga turut mendampingi.
Di antaranya Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri.
PLT Ketua Umum P3 Mardiono, Ketua Umum Hanura Usman Sabtaodang.
Dan Ketum Perindo Hary Tanoesoedibjo.
Usai melakukan pemeriksaan, KPU pun menyatakan syarat pencalonan mereka telah lengkap.
KPU tadi menyerahkan seluruh dokumen, visi, misi, dan seluruh persyaratan.
Insya Allah sudah lengkap.
Dan minggu besok kita akan cek kesehatan.
Dari beberapa dokumen sudah kita berikan, ada visi, misi, dan program yang sudah kita uraikan.
Insya Allah masyarakat akan bisa membaca dengan sangat mudah.
Karena ada barcode-nya dan nanti semua yang membaca.
Menggunakan barcode akan bisa melihat detail apa yang ada.
Mudah-mudahan nanti akan banyak masukan, kami ingin mendengar terus-menerus.
Catatan masukan dari masyarakat agar bisa menyempurnakan itu.
Sampai nanti kita berada pada posisi akhir pada saat pemilu yang akan datang di 14 Februari.